Video amatir warga merekam saat pengemudi minibus menghampiri sopir bus Transjakarta.
Di Jalan TB Simatupang, Cilandak, Jakarta Selatan, Kamis malam lalu.
Keduanya kemudian terlibat adu mulut setelah sebelumnya pengemudi minibus.
Yang memaksa menyalip tersebut terserempet.
Saat adu argumen, tiba-tiba pengemudi minibus melayangkan pukulan.
Ke arah wajah sopir bus Transjakarta.
Peristiwa ini kemudian viral setelah rekaman aksi pelaku diunggah oleh seorang penumpang.
Bus Transjakarta ke media sosial.
Tahu-tahu Transjakarta berhenti tiba-tiba.
Begitu saya maju ke depan, saya lihat ada mobil sedan yang sampingnya itu agak penyok gitu.
Terus yang di mobil sedan itu keluar, ribut dikit sama supir Transjakarta.
Sopir bus Transjakarta kemudian melaporkan kejadian ini ke Polres Metro Jakarta Selatan.
Benar, telah terjadi pemukulan terhadap sopir bus Transjakarta.
Kemudian Polres Jakarta Selatan sudah mengamankan seorang laki-laki untuk dimintai keterangan.
Setelah videonya viral di media sosial, pengemudi minibus kemudian menyerahkan diri ke Polres Metro Jakarta Selatan pada Jumat malam.
Polisi yang sebelumnya menerima laporan dari sopir Transjakarta hingga kini masih menangani kasus pemukulan.